Masalah overpopulasi satwa di Kebun Binatang Surabaya KBS sudah mengkhawatirkan.
Kesejahteraan satwa mulai dari mamalia, primata, sampai aves terancam karena masalah menahun ini.
Pelikan merupakan satu di antara sekian satwa di KBS yang kelebihan populasi.
Kelebihannya 3 kali lipat dari jumlah ideal.
Jumlahnya mencapai hampir 100 ekor.
Padahal kandang ini idealnya tidak diisi lebih dari 15 ekor.
Jumlah satwa terus bertambah, namun tidak dengan luasan kandang.
Hingga saat ini belum ada solusi konkret.
Di saat manajemen masih berdiskusi soal solusi, telur-telur pelikan menetas dan menambah berat masalah.
Di situasi kandang yang sudah overpopulasi, Anda bisa melihat ada beberapa ekor pelikan.
Yang mengerami telur dan ada sekitar 5.
Anakan pelikan yang berhasil ditetaskan oleh mereka.
Dalam setahun, dengan situasi seperti ini mereka masih bisa menghasilkan anak sampai hampir 10 ekor setiap tahunnya.
Sisanya dalam kurun waktu 1 tahun mereka dua kali melakukan pengeraman seperti ini.
Hancur atau rusak, atau telur itu pecah karena perebutan wilayah untuk mengerami.
Manajemen KBS berencana melepasliarkan satwa asli Australia itu.
Skema lain seperti pertukaran satwa ke lembaga konservasi lain mengalami penolakan.
Lembaga konservasi lain menganggap nilai konservasi pelikan rendah.
Beberapa lokasi seperti pantai timur Surabaya sampai Australia menjadi alternatif pelepasan.
Kita sekarang lagi membentuk tim kecil untuk melakukan identifikasi dan verifikasi.
Berapa jumlah ideal, baik yang stay yang ada di KBS maupun yang akan punya rencana kita.
Lepas liarkan.
Dan sesuai dengan peraturan Menteri Kehutanan tentang lembaga konservasi.
Pelepas liaran satwa bukan hal yang sederhana.
Apalagi pelikan di KBS sudah bertahun-tahun hidup di dalam kandang dan bergantung pada manusia.
Satwa bernama latin Pelecanus conspicillatus itu tergolong predator.
Apalagi insting migrasi sebagai sifat.
Alami pelikan tidak pernah dimiliki pelikan di KBS.
Tanpa insting itu, nyawa pelikan bisa terancam.
Belum lagi, pengaruh keberadaan pelikan ini bisa mempengaruhi satwa lain di habitat baru.
Nah, naluri migrasinya ini yang perlu kita pertimbangkan karena kan dia inbreeding di kandang.
Apakah kelengkapan tubuhnya, terus kesehatannya bagaimana, terus apakah dia bisa bermigrasi. Nah.
30 kita coba semua, takutnya malah banyak yang mati atau nggak berhasil gitu loh.
Kelebihan populasi juga dialami kera Jawa, Komodo, dan Jalak Bali.
Untuk dua jenis satwa terakhir, manajemen KBS tidak terlalu pusing karena masuk Apendiks 1.
Sehingga skema pertukaran dengan lembaga konservasi lain masih relatif mudah.
Overpopulasi merupakan satu dari sekian banyak masalah.
Yang diwariskan dari konflik antar pengelola di KBS selama beberapa tahun yang lalu.